Maaf saya mengganggu kalian. Tapi saya harus ketemu Asma sekarang juga. Ayo, masuk. Jangan biarkan dia masuk. Abah kan sudah bilang, lupakan saja si Asma.
Abah, kalau Abah mau marah-marah sama Kevin,

Harusnya Kevin tidak mencintai dia.
Dia keras kepala.
Dan tidak menghargai pengorbanan Kevin.
Kalau menurut Oma sih.
Dia tuh gadis yang hebat loh.
Punya harga diri dan terhormat lagi.
Ayahnya dia tuh datang ke rumah ini.
Malah menghina dia.
Kalau dia begitu gampang memaafkan kamu.
Terus membiarkan ayahnya datang lagi ke rumah ini.
Berarti dia nggak punya harga diri dong.
Dan tidak punya keberanian.
Untuk membela kehormatan ayahnya.
Pernah ke sini dan papi malah mengusirnya.
Iya, Oma sampai marah.
Pantes kalau dibenci sama Kevin.
Susah loh sekarang ini.
Cari gadis yang seperti dia.
Jadi sebaiknya jangan pernah kamu melepaskannya.
Dan jadikan dia pendamping hidupmu.
Terima kasih banyak, Oma.
Kevin mau nyusul Asma, Pi.
Kevin mau membawa dia ke rumah ini.
Selamat malam, Pi.
Lo taruh aja foto lo di koran nih.
Baru lo sebarin nih, bro.
Biar cewek-cewek pada ngerubungin.
Kalau misalnya mau heboh lagi nih ya.
Lo ikut tuh namanya undian lewat SMS.
Ide yang bagus, bro.
Wah, Mas Kevin.
Ya ampun, Mas Kevin.
Dari tadi Asma teh nyari-nyari.
Di sebelah sana nggak ketemu-temu.
Mas Kevin kok tinggalnya di kuburan sih?
Kok kemarin ini Mas Kevin
Ngasih alamat yang salah sih?
Yang waktu itu kita teleponan.
Cuman kan Asma belum sempet.
Nanya alamatnya Mas Kevin.
Tapi untung aja Mas Kevin kasih ke Teh Alda.
Terus Teh Alda kasih deh ke Asma.
Emang kok Asma nyampenya di kuburan ya?
Ada perempuan yang lebih pantas untuk menjadi istri Kevin.
Dia adalah perempuan.
Yang dicintai Kevin.
Kalau kamu emang benar-benar mencintai perempuan itu.
Kamu temui dia sekarang.
Pulang sekarang juga.
Biar gimana pun juga Kevin harus ketemu sama
Dengerin Papi.
Next time aja ya, Pi ya.
Mendingan kamu teh cari laki-laki orang miskin.
Nyakitin perasaan kamu.
Ya, meni teh.
Kamu sama si Lukman aja.
Si tukang minyak itu.
Asma bisa tuh mencari yang lebih bagus.
Daripada si Lukman.
Malah lebih hebat daripada si.
Punten atuh, Abah.
Ambu teh cuma kasih saran aja.
Nanti kalau si Asma sakit hati lagi.
Kita kan yang repot.
Kita kan peduli banget sama Asma.
Kalian tidak punya etika.
Kalian tidak sadar kalau omongan kalian teh menyakitkan hati orang?
Kita teh tidak bermaksud seperti itu.
Cuma si Asma aja tuh lagi sensitif gitu.
Iya, Bah, sensitif. Sensitif.
Dia ikut Bapak ketemu dengan anaknya Pak Camat.
Bapak sama anak jangan terlalu keras.
Biarin aja, mungkin Restu punya alasan tersendiri.
Berarti biarin aja dia nggak pulang.
Karena dia juga pasti buat alasan.
Aduh, sayang dari mana aja sih?
Restu habis kantor Pak Giman jemput Asma di kota, Bu.
Kamu pergi dengan Giman.
Dasar keras kepala kamu ini, gak bisa diatur.
Bapak harus ngasih tahu dengan cara apa?
Papa nggak suka kamu dekat dengan si Asma.
Udah, Bapak, udah.
Besok lagi bicaranya.
Ayo masuk.
Besok kita akan bicarakan lagi.
Eh, malam ini kamu tidur di luar.
tidur di luar
Tidur di luar. Pak, Pak, istighfar, Pak.
Masa anak kita kita biarin tidur di luar, Pak?
Ini hukuman buat dia.
Biar nggak seenaknya keluar masuk rumah ini.
Ya Allah, Pak.
Buka pintunya.
Ibu nggak usah khawatir ya.
Sekarang Ibu tidur aja ya.
Jaga diri ya, Nak.
Rasain tuh si Asma.
Emang enak disakitin.
Ambil tali bunuh diri.
Cas.
Jang Kevin, Kasep.
Maaf saya mengganggu kalian.
Tapi saya harus ketemu Asma sekarang juga.
Jangan biarkan dia masuk.
Abah kan sudah bilang.
Lupakan saja si Asma.
Abah, kalau Abah mau marah-marah sama Kevin,
Kevin juga baru tahu kalau Abah ketemu dengan orang tua Kevin.
Atas sikap mereka ke Abah.
Si Jang Kevin teh sudah minta maaf.
Gampang ya memaafkan.
Tapi Abah yang ngelakuinnya.
Abah di sana dimaki-maki.
Sama orang tuanya.
Abah teh sudah pengen marah-marah di sana.
Cuma karena Abah inget aja.
Kita harus bicara.
Udah Mas Kevin teh ngapain ke sini?
Udah Mas Kevin pulang aja.
Udah nggak ada yang perlu dibicarain lagi.
Mas Kevin teh sekarang pulang aja.
Mas Kevin masih punya kesempatan.
Ketemu sama perempuan yang lebih cantik.
Aku nggak mau perempuan lain selain kamu, Asma.
Jangan membenci dia. Kan Mas Kevin baik.
Terus Mas Kevin kan tamu kita.
Ih, si Teteh mah. Asma mau nyelesain masalah sama Mas Kevin.
Kecuali Mas Kevin datang ke sini untuk cari Teteh.
Esok atuh tanya sama Mas Kevin, sekarang ke sini mau cari saha? Hah?
Ya untuk kamu lah, Asma. Siapa lagi?
sampai jumpa lagi